Di pasar. Aduh, terima kasih. Kemarin Bapak sudah memberikan kakek banyak ikan. Sekarang telur. Meskinya Bapak nggak usah repot-repot. Jangan panggil saya Bapak. Kesannya saya tua banget. Panggil saja saya Mas, Mas Praja.
Gimana kalau saya panggil sebagai Dik Suci?
Boleh, Mas Praja.
Tidak apa-apa, ayo. Mas Raja.
Ah, aduh. Aduh, pusing. Hati-hati ya. Apa? Hei, hati-hati ya kalau kamu bicara. Nanti mulutmu itu bisa aku sobek-sobek. Betul, Bu.
Dikasih kepercayaan. Tapi, apa omonganmu itu bisa dipercaya?
Lebih baik kita ke rumah petani itu, Bu.
Untuk membuktikan dan untuk mengetahui langsung apa yang sebenarnya terjadi, Bu.
Betul juga kata kamu.
Kalau begitu, kita pergi ke rumah
Kakek tua, keluar kau!
Adalah cucu dari kakek tua yang keras kepala itu.
Kamu ini mau bikin masalah lagi dengan aku?
Waktu itu, kamu bikin masalah dengan aku di pasar.
Nggak mau bikin masalah?
Sekarang kamu akui.
Kamu apakan pengawal saya, Praja? Hah?
Maaf, saya tidak melakukan apa-apa, Nyonya.
Semua orang itu sudah tahu kalau kamu merayu pengawal sayap raja.
kamu merayu pengawal saya praja
kamu merayu pengawal saya praja
Heh.
kamu merayu pengawal saya praja
hei kamu sudah kena
Kamu ini adalah seorang cucu dari petani yang miskin.

Praja mempunyai masa depan yang cerah.
Kamu dusun gembel kayak begini.
Mana cocok sama Praja.
Saya peringatkan kamu ya.
Jauhi Praja secepatnya.
Pakai melotot lagi. Kenapa?
Hah? Keberatan dengan perintah

Jangan-jangan kamu ini memang merayu Praja untuk berkhianat pada saya.

Tidak, Nyonya. Saya tidak punya maksud seperti itu.
Kok jadi ribut masalah

Bu, bagaimana soal tanahnya, Bu?
Iya, heh, satu lagi.
Secepatnya dia harus menyerahkan tanah ini kepadaku.
Kalau tidak, lihat akibatnya.
Kamu ingat apa yang pernah saya bilang waktu di pasar?

Jangan, Nyonya, jangan.